Pak Surya mana?
Tadi aku lagi cari papa di kamar, nggak ada.
Terus aku ke.
Ruang tengah juga nggak ada.
Aku tanya Kiki sama Mirna, mereka juga nggak lihat.
Pak Surya ke mana ya?
Iya, Pak Bos.
Kamu lihat Pak Surya pergi ke mana nggak?
Iya sih, Pak Surya tadi pergi keluar.
Uya disuruh jangan bilang Bu Andin sama Pak Bos.
Pak Surya pergi ke mana?
Aku melakukan ini semua.
Kenapa jadi begini sih, mah?
Andin pasti khawatir karena aku nggak ada di rumah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa kok nggak ada di rumah?
Papa tadi pergi ke kantor polisi.
Papa jenguk mama lagi.
Papa bisa sendiri kok.
Kamu gak usah khawatir ya.
Sekarang papa di mana?
Papa lagi duduk sendiri di.
Taman Karimun Permai.
Di dekat kantor polisi.
Yaudah, Papa tunggu di sana ya.
Papa lagi ada di Taman Karimun Permai.
Abis ketemu sama mama di Praja.
Sejak kapan aku gak peduli?
Kalau kamu gak pernah bohong.
Ini gak mungkin terjadi.
Kalau memang Rena benar anak aku.
Aku harus tanggung jawab.
Aku gak mungkin lantarin dia.
Elsa tunggu.
Menurut kamu, apa Mama memang yang membunuh Roy?
Atau kamu yang membunuh Roy?
Kenapa semua orang gak ada yang peduli sama gue?
Kenapa selalu Mbak Andin yang dipikirin?
Andin.
Ini gak adil. Ini gak adil.
Obat udah Bapak kirim, Bu, ya.
Mudah-mudahan besok udah sampai.
Bapak pulang mungkin minggu depan, Bu.
Ibu jaga Alika baik-baik, Bu, ya.
Ya udah, udah dulu, Bu.
Urusan obat udah kelar.
Sekarang gue mau tinggal di mana ya?
Gue gak punya duit buat bayar kontrakan.
Aduh, ini gimana ya?
Sekarang saya harus candlelight dinner sama Jennifer.
Ren, kamu pulang jam berapa?
Masa mama makan malam sendirian lagi sih?
Aduh Ren, kenapa sih?
Kenapa kamu gak punya waktu buat diri kamu sendiri?
Itu bos kamu kok nyuruh kamu kerja terus toh?
Aduh, gimana sih?
Bukan, Ma, bukan.
Kamu mau candlelight dinner sama Mbak Jen?
Aduh, itu sih mama setuju, Ren.
Biar mama makan sendirian dulu gak apa-apa.
Ya udah kalau gitu mama sekarang udah tenang.
Yang penting kamu have fun sama Mbak Jen, ya.
Salam sama dia dari Mama.
Aduh, gimana dong nih?
Randy sama Mbak Jen sudah candlelight dinner.
Berarti hubungan mereka sudah serius.
Wong papanya aja udah setuju kok.
Seneng deh aku.
Kalau gitu aku harus cari gedung ini untuk pernikahannya mereka.
Eh, tunggu dulu.
Saya takut kamu kepleset.
Untuk semuanya.
Kamu udah perhatian sama aku.
Udah peduli sama aku.
Udah sayang sama aku.
Ya kalau begitu saya juga harus mengucapkan terima kasih juga sama kamu.
Karena kamu setiap hari sudah nyiapin saya makanan.
Terima kasih sudah nyiapin saya teh setiap pagi.
Terima kasih sudah selalu nyiapin baju saya.
Kalau saya mau berangkat ke kantor. Terima kasih selalu ngerawat saya.
Terima kasih karena kamu sudah menjadi istri yang baik, istri yang sabar.
Meskipun saya suka marah-marah.
Terima kasih karena udah selalu khawatir sama saya.
Selalu nanyain saya di mana.
Itu ada tugas, Mas.
Udah tugas sebagai seorang istri.
Ya berarti sama, Nin.
Apa yang kamu bilang barusan itu juga adalah tugas seorang suami.
Tanpa harus kamu bilang makasih. Itu udah tanggung jawab saya.
Udah kewajiban saya sebagai seorang suami untuk menjaga kamu, anak kita, keluarga saya.
Makin cinta aku mas sama kamu.
Gak usah ngomong begitu terus lah.
Sini taman banyak orang, kalau ada orang lewat nggak enak, saya malu dilihatin.
Emang kenapa sih? Kalau aku cium kamu di sini juga nggak apa-apa kan? Kan kamu suami aku.
Gak usah. Udah ayo.
Kenapa? Tadi ketemu sama mama.
Aku baik baik.
Kalau sampai kamu ikut membantu.
Untuk memenjarakan Elsa.
Aku akan bunuh diri.
Aku gak mungkin cerita ini ke Andin.
Sama seperti kemarin juga, mama juga gak banyak bicara.
Pa, kita pulang yuk. Sudah mau maghrib.
Papa malah minta aku candlelight dinner sama Randy.
Duh, papa lagi.
Papa baru selesai meeting dari Sentul.
Kamu masih di kantor?
Iya, Pak, aku masih di kantor.
Kamu kan ada candlelight dinner bersama Randy di tempat restoran teman papa.
Ini sudah jam berapa?
Iya, Pak, aku kan.
Kamu kenapa sih selalu sibuk hanya memikirkan kerjaan di kantor?
Dan kamu terlalu memikirkan karir kamu saja.
Umur kamu tuh sudah berapa?
Kamu gagalin rencana candlelight dinner kamu malam ini dengan Randy.
Iya, Pa. Ini Randy udah mau jemput kok.
Papa sudah yakin kamu gak akan siap-siap.
Kamu itu pasti masih pakai dress yang biasa kamu pakai dan kamu gak makeup.
Ya emangnya kenapa, Pak? Kan sama aja.
Makanya Papa kirim kurir untuk mengantarkan dress ke kantor kamu.
Kamu pakai ya, biar kamu benar-benar kelihatan cantik.
Iya, Pak, tapi aku nggak perlu kok pakai dress yang Papa kirim.
Bu, tadi ada kurir mengirimin paket buat Ibu Jenny dari Pak Nicholas.
Papa udah siapin semuanya. Kamu pakai ya.
Malam ini kamu pakai dress itu biar kamu kelihatan semakin cantik.
Dan Randy akan segera melamar kamu.
Papa, aku tuh. Udah.
Ingat pesan Papa, dandan yang cantik.
Numpang tanya, masjid terdekat di sini di mana ya?
Wah, agak jauh, Bang.
Berapa naik ojek?
Duh, mahal banget. 15 ya?
Tambahin dikit lah bang, soalnya main jauh.
Gue harus pastiin itu Sumarno atau bukan.
Awas aja kalau dia sampai ngelanggar janjinya ke gue.
Padahal gue udah kasih 500 juta kan ke dia.
Dia ke mana?
Aduh, udah naik ojek lagi.
Gue kehilangan jejaknya kan?
Gue harus pastiin kalau laki-laki itu bener-bener Pak Sumarno atau bukan.
Alhamdulillah sudah sampai, sayang.
Makasih ya Angga, kamu udah nganterin aku pulang.
Mas, kamu juga ya.
Yaudah aku masuk ya.
Gak usah ingat.
buat telepon aja kali ya
Masuk ke dalam duluan aja, saya mau terima telepon dulu.
Ini gue kan dapat informasi dari Michi.
Nino semakin penasaran dengan identitas Reina.
Barusan aja tadi datang ke sini.
Dia minta tes DNA antara dia dan Rena.
itu orang gila banget sih mau ngapain lagi sih
Terus gimana sekarang?
Din, kamu gak apa-apa, Din? Kenapa?
Kenapa? Perutnya sakit?
Ya Mas, kram.
Terus dia nggak marah diusir?
Dia nggak mungkin berani marah sama Papa Surya.
Ya mudah-mudahan aja setelah ini dia nggak berani bertindak seperti itu lagi.
Ya, gue juga sih berharap seperti itu sih, cuman.
Gimana ya, feeling gue sih kayaknya nggak mungkin.
Karena dia begitu penasaran dengan Reina.
Percaya, dia pasti bakal balik lagi untuk cari informasi.
So, pesan gue cuma satu, lo hati-hati aja, ya.
Oh, ini bajunya bang.
Ya, makasih, Bang, ya.
Aduh, ini siapa sih nih?
Kamu di Jakarta ya?
Duh, jangan sampai dia tahu gue di Jakarta.
Enggak, Bu, saya di Bogor.
Kamu jangan bohong ya.
Soalnya tadi saya ngeliat kayak kamu.
Dan saya juga nggak ke Jakarta.
Tapi ingat ya, awas kalau sampai kamu di Jakarta.
Awas juga kalau sampai kamu bilang saya kasih kamu 500 juta.
Ya.
tidak jangan liat
Aku
tidak jangan liat
Kalau bener-bener dia ngeliat gua.
Kalau gitu, gue ganti baju dulu deh.
Sekalian istirahat di masjid.
Halo Jen, ini saya udah sampai di parkiran kantor kamu ya.
Saya tunggu di depan.
Saya cuma pakai baju kayak gini.
Saya nggak kepikiran kalau kamu.
Pakai dress seperti ini.
Justru saya yang minta maaf.
Ini juga terpaksa.
Karena tadi papa kirim.
Terus dia minta saya pakai buat malam ini.
Kalau gitu sekarang kita ke restoran VIP-nya.
Terus kita bikin satu foto aja.
Jadi biar papa bisa yakin.
Kalau kita beneran ke sana.
Setelah itu kita misah aja.
Kalau kamu mau pulang.
Terus saya mau hangout sama teman saya.
Harusnya aku tadi gak ngaku sama papa.
Kalau aku bukan pembunuh Roy.
Kalau papa sampai buka mulut ke Andin dan Aldebaran gimana?
Posisi Elsa bisa dalam bahaya.
Ada apa, Bu?
Bu, saya mau pakai telepon.
sg mentar ya
Boleh, Bu, sebentar ya.
bao sepeta apa ya sih
Di depan berarti dia udah pulang dong.
Apa di kamarnya ya?
Papa kenapa gak makan sih, Pak?
Kok jadi malah ngelamun?
Enggak sakit. Opa.
Agak ngantuk aja.
Papa masih belum begitu lapar.
Papa mau istirahat dulu.
Bu Rosa, saya permisi.
Baik, Pak Surya.
Sikap papa jadi aneh banget.
Sejak tadi balik dari jenguk mama.
Apa sih yang papa dan mama bicarakan?
Yang sampai kapan sih kita tidur pisah-pisah kamar begini?
Kamu kok tidurnya megang handphone sih?

Aku gak bisa memiliki kamu seutuhnya.

Aku gak baik-baik aja, Ma.
Tapi aku gak mau mama sedih.
Karena pengorbanan mama sia-sia.
Ini adalah pengorbanan terakhir Mama buat kamu.
Tolong pergunakan waktu kamu sebaik-baiknya, sayang.
Aku baik-baik aja kok, Ma.
Syukurlah Papa ternyata gak bicara apa-apa sama kamu.
Mama sehat kan, Ma?
Kamu jangan pikirin mama, Sa.
Ada apa mama telepon aku, Ma?
Mama cuma mau pastiin kamu baik-baik aja.
Ingat ya pesan mama, nak.
Harus lebih baik lagi.
Kamu harus berubah.
ingat itu ya
Ingat itu ya.
Dan satu lagi.
Kamu harus bahagia.
Aku masih gak bahagia, Ma.
Hidup aku penuh ketakutan.
Aku akan terus berusaha kok, Ma.
Tapi besok aku dipanggil ke kantor polisi, mah.
Aku dimintain keterangan.
Elsa inget ya.
Apa pun.
Apa pun yang mereka tanyakan sama kamu.
Kamu harus bilang.
Bukan kamu pelakunya.
Mama, Mama yang melakukan ini semua.
Aku takut, Ma.
Kamu akan ditahan di kantor polisi.
Kamu akan ditanya-tanya.
Kamu akan dihukum di penjara.
Mama juga akan tetap dihukum, Sa.
Karena dianggap sudah melindungi kamu.
Jadi kita berdua akan sama-sama dihukum.
sampai jumpa lagi
Jangan buang-buang waktu.
Jangan sia-siakan pengorbanan mama ini.
Udah kamu istirahat ya.
Tapi Elsa, aku gak adil kok gak bilang sama Andin.
Tapi mama mengancam mau bunuh diri.
Kenapa jadi begini?
Ren, gimana kalau kita bikin foto?
Jadi biar ada bukti buat papa.
Kayaknya kaku banget deh.
Kita ulang lagi aja ya.
Seharusnya saya nggak perlu nyusul ke sini liatin Randy dan Jenny.
Tapi saya penasaran sekali.
Kamu kalau mau pulang udah bisa kok pulang.
Oh gitu ya?
Yaudah, saya antar kamu dulu aja gimana?
Gak usah sih, gak apa-apa.
Ini teman saya udah mau jemput kok.
Yaudah, saya duluan aja ya.
Itu dia Randy.
Tapi kok dia ninggalin Jenny ya?
Dia mau ke mana?

Jen, ada apa?
Kenapa dia
Ninggalin kamu. Ada.
Iya, Pak, tadi aku.
Pa.
Kalian berdua berantem.
Kita tadi berantem gara-gara.
Nggak ngebolehin aku.
Hangout sama teman-teman aku.
Aku harus ngehargain.
Pemberian dari Papa.
Terus akunya nggak mau.
Makanya barusan Randy mau pergi.
Itu cuma masalah kecil, Jen.
Apa sih dibesar-besarin?
Sekarang kalian berdua baikan lagi.
Dan kalian kembali dinner ya.
Duh, kasihan Randy.
Jadi terpaksa sandiwara terus di depan.